Dan untuk mengetahui perkembangan penanganan penyebaran antraks di Gunung Kidul,
Bergabung koresponden CNN Indonesia ada Hendrawan Setiawan.
Hendrawan, selamat sore.
Hendrawan, informasi terakhir yang Anda dapat, update penanganan dari para korban.
Ada 85 namun satu di antaranya meninggal dunia. Sejauh ini seperti apa?
Puspa, informasi terakhir yang kami peroleh beberapa jam lalu.
Dari hasil rapat sejumlah pihak yang dilakukan di Pemkab Gunung Kidul.
Menyatakan bahwa satu orang memang benar meninggal positif antraks.
Sementara ada dua orang lainnya yang ikut meninggal namun dengan diagnosis yang dinyatakan berbeda.
Namun dua orang ini sebelumnya tidak pernah atau belum dilakukan tes antraks.
Namun kedua orang yang meninggal ini memakan daging yang sama.
Seperti yang dimakan oleh satu orang yang meninggal sebelumnya.
Ini tentu saja berbeda dengan data yang dirilis Kementerian Kesehatan.
Yang menyatakan bahwa yang meninggal di Kabupaten Gunung Kidul.
Terutama di Padukuhan Jati, kecamatan atau di Kelurahan Candirejo.
Kecamatan Semanu Gunung Kidul ini ada 3 orang.
Dan seperti yang disampaikan sebelumnya bahwa pemerintah Kabupaten Gunung Kidul.
Sudah melakukan tes kepada sejumlah warga.
Ada 143 orang dilakukan tes serologi dengan menggunakan tes antibodi.
Dan menyatakan 87 positif antraks.
Namun mereka tidak bergejala.
Dan di Jati sendiri, Padukuhan Jati ini tidak ada pembatasan pergerakan manusia.
Karena seperti yang kita ketahui bahwa antraks tidak menular antar manusia.
Namun pergerakan terhadap hewan yang berada di Padukuhan Jati ini.
Masih terus dipantau oleh pihak Pemkab Gunung Kidul, Puspa.
Kemudian bagaimana Hendrawan langkah pencegahan penyakit agar tidak semakin meluas?

Yang dilakukan saat ini oleh pihak dari Pemkab Gunung Kidul adalah melakukan upaya vaksinasi.
Terhadap hewan-hewan yang berada di padukuan yang terjangkit antraks dan di sejumlah wilayah lainnya.
Selain itu juga melakukan sampel atau tes terhadap beberapa tanah yang berada di lokasi itu.
Karena yang menarik lagi dari kasus yang terjadi kali ini adalah bahwa semua sampel yang dilakukan tes.
Di Balai Besar Veteriner Yogyakarta ini tidak ada satupun darah maupun daging.
Maupun bagian tubuh.
Tubuh lain yang berasal dari 6 sapi dan 6 kambing yang meninggal atau yang maksudnya mati karena antraks.
Namun yang diambil sampelnya adalah tanah.
Ini karena semua daging sudah dikonsumsi oleh warga masyarakat.
Memang ada tradisi lokal di sejumlah tempat di Kabupaten Gunung Kidul ini yang disebut dengan berandu atau porak.
Yang artinya adalah membagi-bagikan sesuatu hal yang tidak bisa dikonsumsi sendiri.
Dalam konteks ini adalah membagi.
Kemudian daging sapi maupun daging kambing yang beberapa waktu yang lalu itu terkena oleh antraks.
Dan ini terjadi di sejak bulan November sampai dengan hari ini, itu di Kabupaten Gunung Kidul ada 6 sapi yang terjangkit antraks.
Dan 6 kambing yang terjangkit antraks.
Bahkan salah satu kasus yang terjadi pada bulan November tahun 2022 adalah bahwa sebuah
Ekor sapi yang kemudian meninggal dan sudah dikuburkan dan sudah dilakukan penanganan secara SOP yang benar.
Beberapa saat setelah ditinggal petugas, kemudian makam itu kemudian digali dan sapinya kemudian dagingnya dibagi-bagikan kepada warga sekitar.
Inilah tradisi yang sebenarnya sudah berlangsung turun-temurun sejak nenek moyang yang pada awalnya sebenarnya mempunyai niat yang baik.
Yaitu memberikan keringanan terhadap orang yang mempunyai sapi.
Karena setiap orang yang diberikan sapi, maka mereka akan memberikan sejumlah uang kepada orang yang memiliki sapi yang sapinya mati ini.
Namun dalam kondisi saat ini di mana semua atau banyak sekali ditemukan penyakit termasuk antraks, kondisi ini mulai ditinggalkan oleh warga masyarakat sekitar.
Namun nyatanya memang pada hari ini di Kabupaten Gunung Kidul, terutama di lokasi di Kelurahan Candirejo ini masih ada, terutama di Padukuhan Jati masih dilakukan upacara atau kegiatan.
Yang bernama Purak yang dilakukan oleh warga masyarakat di lokasi tersebut, Puspa.
Hendrawan, apakah ada informasi mengenai dari kasus terakhir, dari kasus penyakit antraks terakhir, apakah ada informasi mengenai sapi yang mereka konsumsi ini adalah sapi dari wilayah lain atau justru memang diternakan oleh warga sekitar?
Ya, hasil dari informasi yang kami peroleh dari Pemkab Gunung Kidul.
Menyatakan bahwa sapi yang berada di Padukuhan Jati ini tidak berasal dari lokasi itu, namun berasal dari lokasi lain.
Namun dari lokasi mana tepatnya ini masih menjadi penelusuran dari Dinas Peternakan Pemkab Gunung Kidul.
Namun yang bisa dipastikan atau yang saat ini sedang diupayakan oleh Pemkab ada dua setidaknya.
Yang pertama adalah membatasi pergerakan sapi dari dan ke padukuhan ini, di Padukuhan Jati di Kelurahan Candirejo ini.
Yang kedua adalah melakukan vaksinasi dan upaya sterilisasi di lokasi-lokasi di padukuhan tersebut yang menjadi lokasi penyembelihan dan pembagian daging sapi yang dilakukan dalam tradisi purak tadi.
Dan karena yang paling berbahaya adalah spora yang berada di atas tanah ini masih bisa hidup sampai dengan 80 tahun.
Dan bila ini terhirup manusia atau kemudian masuk secara oral atau terkena sentuhan tangan yang sedang luka ataupun pori-pori, ini bisa menimbulkan sakit.
Antraks bagi manusia yang bisa terkoneksi langsung dengan atau terpapar langsung dengan spora antraks ini, Puspa. Oke, untuk meminimalisir korban akibat penyakit antraks dari wilayah Kabupaten Gunung Kidul, apakah ada koordinasi bersama dengan Pemkab, kemudian juga wilayah Yogyakarta ataupun Jawa Tengah supaya bisa itu tadi meminimalisir korban?
Ya, sampai dengan saat ini upaya.
Yang dilakukan secara bersama yang kami ketahui masih berada di Pemkab Gunung Kidul dan tentu saja berkoordinasi dengan Pemda DIY.
Namun tentu saja ini menjadi perhatian juga bagi daerah-daerah kabupaten yang berada di sekitar Kabupaten Gunung Kidul, terutama kabupaten ini berbatasan dengan Kabupaten Wonogiri, Jawa Tengah.
Karena bila kita melihat kasus yang terjadi setahun lalu, kasus antraks yang terjadi pada sekitar awal tahun 2022, sekitar Januari atau Februari.
Kasus ini tidak hanya terjadi di Kabupaten Gunung Kidul saja.
Namun juga terjadi di Kabupaten Wonogiri.
Sehingga masyarakat sekitar dan tentu saja dengan pemerintah kabupaten setempat ini bahu membahu untuk melakukan pembatasan.
Supaya sapi yang berpindah dari satu wilayah ke lokasi lain ini mendapatkan kartu sehat yang memang benar-benar menyatakan bahwa sapi atau kambing ini dalam kondisi sehat.
Inilah tentu saja yang saat ini diupayakan oleh pemerintah kabupaten setempat maupun.
Pemda DIY dan tentu saja berkoordinasi dengan pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Puspa. Baik, untuk sementara terima kasih laporan Anda Hendrawan Setiawan, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Gunung Kidul.